Tol Cisumdawu diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada 11 Juli 2023.
Lantas seperti apa kondisi Tol Cisumdawu pasca diresmikan?
Dan bagaimana infrastruktur di Tol Cisumdawu ini?
Saya akan mencoba untuk menjajalnya hari ini.
Jalan Tol Cileunyi Sumedang Dawuan atau Cisumdawu.
Merupakan jalan tol yang menghubungkan Bandung dengan Sumedang, Majalengka, dan Cirebon.
Di jalan tol sepanjang 61,6 km ini,
Saya disuguhkan pemandangan alam yang dapat memanjakan mata.
Ada terowongan sepanjang 472 meter dengan diameter 14 meter.
Yang menjadi ikon Tol Cisumdawu.
Terowongan ini terletak di kilometer 160.
Meski ikonik, pengemudi dilarang berhenti di bahu jalan untuk mengambil foto.
Karena dapat membahayakan keselamatan.
Pemandangan yang tidak biasa hadir di Tocin Sumdawu.
Dari terowongan yang bukan hanya ada satu.
Tapi ada dua terowongan sehingga dijuluki Twin Tunnel atau terowongan kembar.
Dan tol Cisumdawu ini menjadi tol pertama yang memiliki terowongan seperti ini.
Ada 8 gerbang tol di sepanjang tol Cisumdawu.
Pertama, gerbang tol Cileunyi Kabupaten Bandung yang berada di kilometer 155.
Gerbang tol ini terhubung dengan jalan tol Purbaleunyi.
Kemudian gerbang tol Jatinangor di kilometer
161.
Lalu gerbang tol Pamulihan di kilometer 160.
gerbang tol sumedang di kilometer satu ratus delapan puluh tiga
Gerbang Tol Cimalaka di kilometer 1.
Dan gerbang tol Paseh di kilometer 1.
Yang belum bisa beroperasi karena masih tahap penyelesaian.
Dan ditargetkan rampung pada akhir Juli 2020.
Selanjutnya ada gerbang tol Ujung Jaya di kilometer 219.
Terakhir, gerbang tol Ujung Jaya Utama di kilometer 219.
Gerbang tol ini terkoneksi ke Tol Cikopo Palimanan.
Atau Cipali dan Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati.
Kondisi jalan tol yang memiliki 6 seksi ini terpantau baik.
Dengan rambu dan keterangan jalan yang jelas.
Namun pengemudi diimbau untuk tetap fokus.
Mengingat karakteristik jalan di Tol Cisumdawu menanjak dan menurun.
Selain itu, Tol Cisumdawu juga belum memiliki rest area atau tempat beristirahat.
Kalau rest area memang menjadi kewajiban.
Tapi sedang kami bangun on progress saat ini.
Dan harapan kami sih.
Kami bisa selesaikan rest area tersebut.
Adanya di Desa Cacaban, IKM-nya kurang lebih.
Sekitar 230.
Kalau teknis baru gambar ya, desainnya.
Mulai beroperasinya Tol Cisumdawu disambut baik oleh masyarakat.
Pengemudi yang menggunakan tol Cisumdawu diimbau untuk waspada saat berkendara di sore atau malam hari.
Karena ada potensi kabut dan angin kencang.
Jalannya lumayan lancar.
Ya emang nggak, udah jarang.
Masih jarang ya mobilnya ya.
Cuman jalannya agak kurang enakan ya.
Apanya tuh, Pak? Ininya.
Bagus menurut saya mah.
Walaupun masih banyak perbaikan ya Bu ya.
Di area, terutama di area yang mau masuk ke Ujung Jaya itu masih ada beberapa perbaikan.
Pemandangan indah ya, Pak, tadi?
Nah itu, jadi kayak apa ya?
Baru aja gitu, nggak ngantuk kalau di sini mah.
Sejak diresmikan pada 11
sejak diresmikan pada sebelas juli
Lalu, tarif tol Cisumdawu dari gerbang tol Cimalaka hingga Ujung Jaya Utama digratiskan selama 2-3 pekan.
Tol ini belum bertarif karena masih menunggu keputusan Menteri PUPR.
Diharapkan hal ini dapat menarik minat masyarakat untuk mencoba menggunakan jalan tol ini.
Karena mempermudah akses masyarakat dari Bandung dan sekitarnya untuk menuju Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati.
Berdasarkan hasil penelusuran
berdasarkan hasil penelusuran kami
Gerbang Tol Buah Batu, kemudian menyusuri Tol Cisumdawu dan berakhir di Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati ini.

22 menit dengan kecepatan maksimal rata-rata 80 km per jam.